Udah ada kabar dari dokter? Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Gue cek aja deh. Sayang, kamu mau ke mana? Mau ke mana nyari kamu lah? Kamu lama banget sih, Yang. Sayang, tadi ada telepon penting. Brengsek. Dikira gue anak kecil apa? Kita pulang sekarang ya. Pulang? Kita kan baru nyampe, Yang. Sayang, tadi ada interlokal dari Malaysia. Mereka minta beberapa berkas dari aku.
Dan mereka mendadak minta aku mengirim file untuk mereka.
Jadi aku harus segera mengirimkannya.
Sedang apa kalian?
Kok belum tidur?
Aditya mau ngomong sesuatu, kek.
Saya ingin menikahi Nadia.
Tapi itu pun kalau diizinkan oleh kakek.
Terima kasih, Aditya.
Kakek senang mendengarnya.
Kakek mengizinkan kamu menikahi cucu kakek.
Karena memang itu yang kakek inginkan sejak lama.
Kalau bisa, kamu ketemukan dulu keluarga kamu.
Agar supaya pernikahan kalian nanti lebih nyaman dan afdol.
Bukannya saya tidak ingin mencari keluarga saya, kek.
Tapi saya nggak tahu harus ke mana saya mencarinya.
Saya kan tahu siapa nama kamu dan profesi kamu.
Karena kamu udah menyelamatkan saya waktu di rumah sakit itu.
Kamu bicara apa?
Kakek ingat waktu Nadia kecelakaan?
An.
Yang nyelamatin Nadia itu Aditya.
Tapi sayang Nadia nggak pernah bilang terima kasih sama dia.
Nadia tahu itu Aditya dari suster.
Aditya, bukankah ini berita yang menyenangkan?
Kamu tidak jatuh ke bumi ini dari langit begitu saja.
Kamu juga lahir sama seperti anak-anak lainnya.
Demi untuk kebaikan kita semua.
Kalau itu kemauan kakek.
Tapi asal kakek tahu, saya tidak ingin kehilangan kalian.
Terima kasih.
Orang setua kakek sewajarnya punya penyakit seperti ini.
Boleh saya pinjam ini, Kek?
Saya ingin mempelajarinya.
ini sekalian ini
Ini.
kamu ingin membantu
Ya.

app loh adek
magic boost kecil begitul wassupr chap ya nvidia
Nadia.
Kamu harus kembali.
Paling tidak membawa
Satu orang keluar.
Kayaknya dia masih nggak sadar, Jim.
Yang penting sekarang kita serahkan ke imam.
Dan selesaikan urusan kita.
Badannya panas sekali.
Kamu nggak pergi sama Yulia?
Nggak ada apa-apa kan?
Sekarang Yulia di mana?
Dia ada di kamar, Ma.
Kenapa kamu berantem?
Saya ada perlu, Ma.
Iya, ada apa?
Kamu kok kelihatannya panik sekali.
Mama khawatir sekali, ada apa sih, Nak?
Ada kabar yang mengejutkan.
Kamu ketemu dengan Saskia?
Ya, tapi kamu ketemu dia di mana?
Dan bagaimana caranya kamu bisa ketemu sama dia, Nak?
Ma, panjang ceritanya, Ma.
Nanti aja saya ceritain.
Ya udah, saya pergi dulu.
Ma, jangan sekarang.
Mama mau ketemu sama dia.
Ya udah, kita berangkat sekarang.
Mana dia? Di mobil.
Ini benar-benar kamu, Saskia.
Sudah kalian apakan dia?
Sumpah, kita tidak melakukan apa-apa.
Ini pasti perbuatan wanita itu.
Wanita yang di rumah bordir.
Betul, Pak Imam.
Dia ditemukan di sana.
Kita nggak sengaja melihat dia.
Kita mengenali dia, lalu membawa dia ke sini.
Jadi dia ada di rumah bordil.
Tapi Imam, dia masih suci.
Kata perempuan itu, ini malam pertama dia di sana.
Pak Imam, perempuan ini sedang sakit parah.
Lebih baik bawa ke dokter, Pak Imam.
Terima kasih. Aduh, Saskia. Tahan, Nak. Imam, ayo dong cepet, Nak. Iya, Ma. Saya bisa bilang apa? Mama lihat.
Ayo cepet, Mam. Iya, baik, Ma. Saya pinggirin dulu mobilnya.
Cepetan sayang.
Saya nggak akan biarkan sesuatu terjadi sama dia, Ma.
Hati-hati.
Tolong dong. Tolong dong. Iya.
Siapa yang beri dia obat?
Saya juga nggak tahu, Ma.
Tapi yang pasti, ini orang-orang yang sama yang telah menculik dia.
Saskia diculik oleh pemilik rumah bordil.
Dan dia diberikan obat supaya dia bisa dijadikan wanita penghibur.
Mama tenang aja.
Dia beruntung kok.
Sebelum terjadi apa-apa, dia bisa diselamatkan.
Dan dia bisa keluar dari tempat terkutuk itu.
Alhamdulillah, syukurlah dia selamat.
Kalau begitu sebaiknya kita berdoa untuk kebaikan dia ya, Nak.
Ya. Yuk sekarang kita sholat.
Mama yakin setelah kita sholat pasti udah ada kabar dari.
rabbanahatillahi minyak yasin
Ya Allah, udah jam 3.
Tiga. Kok gak ada yang bangunin sih?
Ke mana lagi?
Ginjal kakek sebenarnya tidak rusak.
Demam kakek tidak ada hubungannya dengan ginjalnya.
Ini pasti salah diagnosa.
Sebenarnya dia masih bisa diobati.
Pasti sekarang dia berpikir umurnya sudah pendek.
Tapi seharusnya saya bisa serahkan catatan ini ke rumah sakit dan mengecek ulang.
Ya Allah, apa yang saya lakukan?
Kenapa saya bisa mendiagnosa penyakit seperti ini?
Sepertinya saya mengingat sesuatu.
Apa ingatan saya mulai kembali?
Kira-kira dia lagi ngapain ya, Kek?
Dia terus-terusan mempelajari catatan medis kakek.
Kakek pikir memorinya sudah mulai kembali.
Jadi semalaman, kek.
Kakek, Nadia, kita sahur yuk.
Makan sahurnya udah siap.
Malam ini adalah malam yang spesial buat saya, Kek.
Allah Maha Besar.
Ibu, Ibu. Saya.
begini saja kek